Ya, terkait dengan wacana pemindahan ibu kota ini, kita sudah terhubung dengan anggota DPRD Jawa Barat, Kang Dadang Supriatna.
Kang Dadang, selamat malam.
Selamat malam semuanya, selamat malam Bu.
Selamat malam, Kang Dadang.
Ini Kang Emil kan berencana untuk memindahkan ibu kota Jawa Barat dari Bandung begitu. Tanggapan Anda?
Oke, mengenai wacana untuk pemindahan ibu kota Jawa Barat yang sudah disampaikan oleh Pak Gubernur, Pak Ridwan Kamil.
Saya kira kalau itu misalkan terjadi, mungkin salah satu daerah yang tepat menurut pendapat saya di Tegaluar.
Kenapa? Karena kalau kita melihat konsep daripada kawasan strategis Kota Baru Tegaluar yang sudah diterbitkan pada tahun 2000.
Tentunya ini menjadi suatu harapan.
Kenapa? Karena kawasan strategis Kota Baru Tegalluar ini mencakup wilayah.

Dan juga ada beberapa rencana kawasan, baik itu industri, perumahan, perhotelan, pariwisata, termasuk pusat perkantoran ibu kota.
Jadi kalau misalkan Pak Gubernur sudah ada wacana tentang hal itu, tentunya kalau kita lihat daripada kesiapan regulasi, ya Tegaluar yang sudah siap menurut pendapat saya.
Jadi sebetulnya kalau Kang Dadang sih setuju-setuju aja.
Gitu ya terkait dengan rencana pemindahan ini.
Karena kan ada juga anggota DPRD yang sepertinya kontra begitu, dianggap ini tidak urgent untuk dilakukan karena menganggap Bandung masih baik-baik saja.
Begitu? Ya, kalau melihat situasi kondisi perkembangan saat ini, yang mana Kota Bandung semakin padat.
Dan tentunya ini kan menjadi persoalan manakala untuk masuk kantor pusat ibu kota sehingga dalam hal pelayanan ini sedikit terganggu.
Jadi kalau seandainya di sini ada wacana, ini kan baru wacana.
Belum tentu jadi atau tidak, tapi pendapat saya kalau misalkan dipindah ke katakan ke daerah lain sebelum Bandung selain Bandung Raya, saya kira ini sangat tidak representatif ya.
Dan kenapa saya katakan setuju untuk di Tegaluar? Karena Tegaluar sekarang itu secara faktual itu sudah berdiri terminal atau stasiun kereta api cepat Jakarta-Bandung yang bertepatan di Tegaluar.
Yang mana ini salah satu titik untuk akses.
Ke semua lini dari Tegaluar menuju ke Garut, Tasik, dan Cilacap termasuk Jawa Tengah, dan juga dari Tegaluar bisa masuk ke Sumedang dan Bandara Kertajati.
Dan termasuk LRT mungkin nanti ke tiap terminal.
Nah, di situ kalau misalnya di satu titik ada titik luar, saya kira sangat tepat karena akses ini sudah nampak sudah ada gitu loh.
Oke, itu kan tadi terkait dengan Tegaluar, tapi masih ada dua nama calon ibu kota yang lain.
Yakni ada Walini, ada juga Rebana. Terkait dua wilayah ini menurut Kang Dadang sendiri seperti apa?
Kalau daerah Walini itu kan cenderung di aksesnya itu tidak begitu representatif kalau dibandingkan dengan Tegaluar.
Dan termasuk rebana. Kalau rebana itu lebih cenderung ke wilayah Cirebonan ya, atau ketimuran.
Artinya daerah Pariangan ini sangat jauh untuk jangkauan HLTV.
Tapi kalau di Tegaluar ini salah satu titik lokasi yang di tengah-tengah.
Di antara ibu kota yang ada di Jawa Barat ini.
Oke, jadi sebetulnya Kang Dadang vote for Tegalluar begitu ya kalau jadi pindah ibu kotanya ya.
Oke, saya sepakat itu karena saya orang di sana dan saya tahu perkembangan dari sana.
Oke, baiklah. Tapi kan kalau kita berbicara terkait dengan perpindahan ibu kota.
Jakarta juga tidak akan lama lagi begitu, juga akan bukan lagi menjadi ibu kota begitu.
Tapi kalau dari kacamata Kang Dadang sendiri sebagai orang yang berada di pemerintahan begitu.
Apa sih Kang kajian juga pertimbangan yang dilakukan untuk pemindahan ibu kota khususnya Jabar?
Kalau ibu kota Jabar saya kira cenderung relatif masih tingkat regional ya, artinya lokal.
Tapi kalau misalkan secara nasional tentang ibu kota negara ini.
Saya cenderung belum begitu memahami dan mengerti kenapa harus dibina.
Kenapa kalau pendapat saya kalau pindah ke sana itu kan.
Cenderung berbatasan dengan negara Malaysia.
Jadi dan juga saya melihat bahwa kalau di Jakarta ini salah satu sejarah.
Bahwa penetapan dan juga proklamasi disampaikan itu di Jakarta.
Ini takutnya ini merubah sejarah yang sudah kita ketahui bersama gitu.
Oke, baiklah Kang Dadang. Namun pada akhirnya begitu ya, ke mana pun nanti ini ibu kota Jabar ini berada, Jabar.
Tetap di hati ya Kang Dadang ya.
Kalau itu sih nggak masalah. Saya kira insya Allah saya akan tanggal 2 September dilantik ya.
Jadi artinya saya akan tahu memahami bagaimana perkembangan menurut pendapat Pak Ridwan Kamil.
Ke 6 bulan ke depan ini kan saya mengetahui bagaimana keputusan-keputusan itu diambil.
Itu kan hasil keputusan bersama, bukan secara personal gitu.
Benar sekali. Oke, kalau begitu Kang Dadang Supriatna, terima kasih sudah ngobrol-ngobrol bersama saya di Connected.